Gara lu tau gak ribet jadinya.
Apa sih, lu bisa gak sih gak usah nyalahin gua?
Apa sih? Jalan tuh luas.
Marah-marah mulu, lu ngegas mulu.
Kita ke mana nih?
Oh, menurut gue kiri.
Gue yakin pasti kiri.
Sebaik-baiknya arah itu sebelah kanan.
Gue mau Opa Davin.
Ya, sama-sama, Ra.
Ya udah, Rara masuk dulu ya.
Eh, tunggu, Ra.
Gimana kalau besok kita jalan yuk?
Lebih baik kita jangan terlalu sering jalan berdua ya.
Masih mantau kita.
Nanti kalau kita ketangkap basah jalan berdua.
Mereka ngiranya kita masih pacaran.
Pastiin kita gak bakal ketahuan.
Papa bakal hati-hati.

Kamu mau kan?
Kalau gitu besok Opa jemput ya.
Ya udah, Rara masuk dulu ya.
Opa pasti bisa luluhkan hati kamu, Ra.
Sampai kamu jadi pacar opa lagi.
Ke mana sih dari semalam kok dihubungin gak bisa-bisa?
Aku jadi khawatir banget nih sama El.
Apa aku telepon aja ya?
Pantesan aja dia gak bisa dihubungin.
HP-nya aja ketinggalan.
Angkat aja deh.
Ke mana aja sih dari semalam kok kamu gak ngabarin ibu?
Maaf banget ya, Tante.
Sebenarnya Michelle itu hilang dari semalam.
Tante di hutan.
Lo kok bisa sih?
Misal menghilang di hutan gimana ceritanya?
Tante tenang dulu ya, Tante.
Tante sabar ya.
Kita di sini semuanya cari Michelle kok, Tante.
Pokoknya nanti Riva bakal kabarin tante secepatnya ya, Tante.
ya.
Aduh, gak diangkat lagi.
Aku susul aja ya ke sana ya.
Aku harus ke sana.
Opa Davin mana sih?
Katanya udah di jalan, tapi kok masih belum sampai ya?
Pas banget nih kamu udah rapi, sayang.
Kamu itu tahu banget sih kalau papa mau ajak makan di luar.
Makan di luar, Pak.
Aduh Bapak, tapi maaf banget ya.
Rara udah terlanjur bikin janji sama temen Rara.
Ya kan, Pak?
Gimana kalau janjian sama teman kamu itu di cancel aja?
Kali ya sambil jalan gue kabarin.
Pergi sama bokapnya sih? Kan janjiannya sama aku.
Miane oppa. Kayaknya kita nggak bisa ketemu deh. Gak bisa.
Tapi kenapa aku Rara gak ngasih tahu alasannya sih?
Mending gue ikutin dia sekarang.
Gara-gara lu tau gak ribet jadinya. Pasti lu bisa gak sih gak usah nyalahin gua?
Marah-marah mulu, lu ngegas mulu.
Mana nih? Oh, menurut gue kiri. Gue yakin pasti kiri. Enggak. Sebaik-baiknya arah itu sebelah kanan. Kata siapa? Gue.
Barusan gak denger. Lu tuh botol kecap, sering ngecap, sering halu. Jadi gak mungkin bener, gue gak bakal.
Percaya udah kiri. Udah percaya aja, kanan aja. Gua nggak mau, gua mau kiri. Kanan aja Pokoknya. kiri. Kanan. Kiri. Kanan. Kiri. Kanan. Gua maunya kiri.
Udah, kita sweet aja. Gunting batu kertas.
Eh, kerupuk kulit, denger ya, gue gak pernah curang sama sekali di hidup gue.
Kalau kalah ngaku, terima aja.
Iya, ayo. Kalau lu kalah juga terima ya. Iya. Ngomongin kalah soalnya.
2, 3. 1, 2, 3. Mah, gue udah bilang kiri. Pan lu curang banget dari tadi batu-batu mulu. Curang apanya? Nggak boleh, masa batu 3 kali gitu nggak boleh. Nggak ada, Nggak, ulang, ulang, ulang. Lu curang apaan? Curang apa?
Lu aja gak mau terima kekalahan, kan gue udah bilang terima kekalahan. Udah Ya gimana lu nya curang, apaan sih batu-batu mulu?
Oh, gue baru kepikiran.
Pantesan aja lu keluarinnya batu, batu, batu terus sama kayak lu ya kan batu orangnya.
Terserah lo deh mau ngomong apa.
Lu sadar gak sih orang-orang pasti lagi nyariin kita, tau gak?
Jadi mending sekarang kita pergi ke kiri.
Gue udah menang, udah ikutin gue.
Yakin pasti.
Jadi lu mau ke kiri kan?
Ya udah, lu jalan duluan, nanti gue di belakang.
Nanti kalau ada harimau di depan, yang diterkam kan lu duluan.
Masa harimau terkam batu kan nggak mungkin kan?
Kualat sih lo sama jodoh.
Yang batu tau gak, badan lu terbuat dari batu.
Makanya ini mau ke kiri, lu gak bisa lihat apa gue mau kiri?
Sel, kamu di mana, Sel?
Aduh Om, gimana nih Om? Kita udah nyari Rifki tapi belum ketemu juga.
Iya, Om juga panik dan khawatir dengan Rifki.
Tapi kita harus tetap tenang dan berkepala dingin.
Kalau belum ada tanda-tanda, baru kita lapor ke petugas base camp.
Sel, kamu di mana, Sel?
Aduh, mereka di mana ya?
Pak, Bapak yang sabar ya, yang tabah.
Saya janji saya bakal dampingin Bapak sampai Rifki ketemu ya, Pak ya.
Kita ke arah sana aja ya.